Saan Mustafa, Ketua DPW Partai Nasdem Jawa Barat, buka suara dan yakin Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo tidak melakukan perilaku yang bertentangan dengan hukum yang bisa menyeretnya dalam kasus korupsi.
Menurut Saan, partainya menganggap dugaan kasus korupsi yang melibatkan Syahrul Yasin Limpo bukanlah masalah yang serius.
Zuan menilai dengan memenuhi panggilan ke KPK artinya kewajiban memberikan keterangan dan klarifikasi sudah dipenuhi.
Saan yakin Menteri Pertanian yang merupakan kader Partai Nasdem tidak melanggar hukum dan melakukan tindakan korupsi.
Ditanya terkait dengan langkah Partai Nasdem usai terseretnya dua nama menteri dari partainya.
Sahat mengaku Ketua Umum Partai Nasdem terus mengingatkan kader partainya agar tidak melakukan perbuatan yang melenceng dari hukum dan juga moral.
Sekali lagi Nasdem berkeyakinan bahwa.
Menteri Nasdem dalam ini Pak SYL tidak melakukan perbuatan yang bertentangan dengan hukum.
Bahkan dalam sebagai bentuk pertanggungjawabannya sebagai menteri, kinerja Pak SCL kan luar biasa.
Mendapat banyak penghargaan baik di dalam maupun di luar negeri ya, terkait dengan pengakuan atas kinerja sebagai Menteri Pertanian.